Ya, kita ke informasi yang lagi fenomenal, lagi viral ini di sosial media.
Gara-gara viral di media sosial, seorang pengemis bermobil di Kota Bogor, Jawa Barat.
Ditangkap polisi Pamong Praja Rabu siang.
Selain kepergok memiliki kendaraan, sang pengemis juga biasa diantar supir pribadi.
Nah, ini dari hasil pemeriksaan petugas diduga pengemis tajir ini.
Mampu meraup omset lebih dari 1 juta rupiah per hari. Hampir setiap pagi, Herman alias Nur, pengemis parubaya ini mangkal di simpang lampu merah Yasmin, Kota Bogor, Jawa Barat. Namun siapa sangka, pengemis ini ternyata memiliki mobil dan supir pribadi hingga fotonya viral usai diunggah di media sosial. Polisi Pamong Praja pun menangkap pengemis ini.
Juga memergoki sopir pribadi dan mobil Herman yang diparkir di belakang warung di sebelah tanah kosong.
Saat menjalankan aksinya, kakek ini bisa meraup hingga Rp150.000 dalam setengah jam.
Kalau hari-hari biasa, Bapak dapat 150. 150.
Hari-hari biasa itu normalnya, Pak? Normalnya.
Dari hasil pemeriksaan petugas,
Warga asal Cibungbulang ini ditaksir bisa mengumpulkan uang sekitar 1 juta rupiah per hari.
Tapi kalau hasil identifikasi menyatakan bahwa dia itu hanya pura-pura jadi pengemis.
Atau dia hanya mencari kenikmatan dengan pura-pura.
Dengan kondisi fisiknya itu, ya kita cek nanti.
Nah, apakah nanti kami akan merujuk ke rumah sakit atau kami kirim ke pantai?
Hingga kini, petugas masih mendalami aset milik pengemis.

kondisi fisiknya terjadi secara sengaja di media sosial tersebut
Dengan mengamankan pelaku, sopir pribadi, mobil, dan uang hasil mengemis.
Jika nantinya terbukti melanggar peraturan daerah tentang ketertiban umum,
Ia terancam hukuman 6 bulan penjara dengan denda 50 juta rupiah.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.